Kemarin Mita ke mana aja sama papa?
Enak dong, Mah.
Kemarin Mita diajak naik kereta-keretaan.
Terus Mita main-main di mall.
Habis itu Mita makan di restoran, mah.
Mas Andi. Diminum yuk.
Kasih.
Kamu duduknya di situ sih. Sini dong.
Mas, saya ke dapur dulu ya.
Ngapain ke dapur?
Pah, Mama kok nggak ikut sih, Pah?
Loh, mama itu nggak boleh banyak jalan, Mita.
Nanti perutnya sakit.
Ma, kalau aku ngajak Mariati,
Dia kan bisa sekalian jagain Mita.
Kalau aku ngajak kamu, gimana?
Mau jagain dia. Perut kamu aja udah gede gitu.
Eh, Mita. Kamu mau ikut apa enggak?
Kasian Papa sendirian.
Papa kamu benar.
Mama kan gak bisa jaga.
Mita.
Tuh, dengerin kata Mama. Ayo.
Nanti di mall beliin aku baju-baju.
Yang banyak ya, Mas.
Baju aku udah pada jelek semua.
Aku juga belum punya perhiasan, Mas.
Aku belum punya semuanya.
Nanti juga beliin ya, Mas.
Mas Andi baik banget.

Habis itu Mita makan di restoran, Mah.
Bimayati belanja sama papa.
Papa sama Bi Maryati ngapain aja selain belanja?
Bima Hayati sama papa duduk senderan.
Terus mah Bi Maryati cium papa mah.
Gak tahu, Mas.
Ya udah, kita bawa ke dalam aja yuk.
yuk ke dalam aja

Aku tetap kerja sini. Enak.
Aja. Nih, ini pesangon.
Kang Suman. Dan lebih baik
tunduk bahasa sedari
Ingat ya, ini peringatan.
seri buat mereka
Abo dengan kejadian yang ada di sini?
Kalau bukan karena saya yang ngademin Mas Andi.
Tentu Bi Abo sekarang sudah ada di penjara.
Kamu mau seperti dia?
Kamu ngancam aku, Mar?
Kamu nggak tahu nih, ini kalung dari Mas Andi.
Jadi kalau misalkan saya bilang sama Mas Andi tentang kejadian tadi,
Tentang Evi yang kejang-kejang itu.
Kamu tahu akibatnya apa?
Tentunya Mas Andi lebih percaya sama saya.
Sekarang kamu mau pergi tinggalkan rumah ini.
Bersama duit pesangon itu.
Atau mau tunggu Mas Andi datang?
Dan kita langsung ke penjara.
Awas ya, jangan balik lagi.
Hubunganmu sama Mariati sekarang bukan lagi.
Hubungan pembantu dan majikan.
Padahal dulu waktu dia pertama kali kerja.
Selalu ingetin aku.
Untuk ngajarin dia tentang sopan santun.
Kamu ini kenapa sih, Ma?
Semakin hari kong semakin tambah bawel dan cerewet.
Bosen aku denger tahu.
Iya, aku tahu.
Kamu sudah menganggap kamu bukan istriku lagi.
Kamu sudah jauh berubah sekarang, Mas.
Kamu mulai kasar padaku.
Tidak pernah memanjakan aku lagi.
Tidak pernah tidur di kamar lagi.
Apa karena aku sekarang lagi hamil?
Makanya kamu gak suka pada aku sekarang.
Sampai jumpa.

kamu sudah jauh berubah sekarang mas